Kenapa kau bikin ribut-ribut di sini?
Butet, lu tuh kalau ngomong pakai bah bah, sono kemari bah bah. Lu kagak tahu.
Kita nih semua di sini lagi ada.
Kalau begitu mana surat izinnya, Bah?
Lo bener-bener lah.
Kurang ajar lu ya.
Nyuci yang benar.
Lempar-lempar muka gua pakai cucian.
Pak pembokat kucrut.
Lu mau kalau kerja, kerja aja.
Cuci yang bersih.
awas kalau nggak bersih
Jadi pembantu.
Kerjaan belum rapi, udah dijongkrokin lagi.
Allah, udah kagak tanggung banget ah.
Dan nyuci.
Lemes amat begitu.
Ini sarung.
Tinju dicuci.
Sampai bersih.
Yang
Oke?
Ada.
Nih ya. Ya Allah, gemblong jatuh. Biar semangat.
Kalau cemberut kayak kutu mayang.
Udah bau apek.
Ya Allah, Pak Gina.
Sarungnya buluk Pak Kiro.
Mau nolongin kayak apa kayak merentah lagi.
Tambah nggak kuat ya Allah.
Nyesek banget jadi pembantu.
Nyesek banget jadi pembantu.
Perasaan gua dihina mulu.
Emang dasar nggak ada peri kepembantuan.
Bujuk bungsu, banyak amat yang senasib sama gua ya.
Gue udah capek dah, kagak mau lagi jadi pembokat. Masa majikan gue kejem banget sama gue. Abis.
Dipukulin sama majikan gue. Lu dipukulin? Iya.
Kapal terbang aja nggak boleh sampai tangan ayah mau di.
Dilawan. Kita harus bisa membebaskan. Kita kudu dihargai.
Caranya, bangun lo semua. Kita kudu bangkit. Kita kudu merdeka.
Pembantu harus diangkat martabatnya. Martabatnya. Martabatnya. Pembantu.
Aku juga manusia, punya rasa, punya hati.
Batu.
Eh, Butet, lu tuh kalau ngomong pakai bah bah, sono kemari bah bah.
Lu kagak tahu. Kita nih semua di sini.
tuh dia toh
Program demo. Tuh dia tuh. Kalau begitu mana surat izinnya, Bah?
Bah, kasih tahu atuh Abah.
Dengar, sebagai hansip, kau harus izin sama aku.
Enggak ada surat-suratan. Yang penting gue udah dapat izin dari menteri nih. Udah ada cap jempolnya, tanda tangan, stempelnya, semuanya ada di situ. Ayo, ayo, ayo. Oke, kalau begitu silakan dilanjut.
udah ada cap jempolnya tanda tangan sampelnya semuanya ada di situ
Enak aja lu berisik di sini.
Kuat. Emang.
Gitu bisa tidur siang, hah? Aja lu. Ah, dasar lu ngapain?
Teriak-teriak kekaruan lu apa maunya? Nih dengerin, kita pembantu di sini lagi demo.
Kita pengen harkat, derajat, dan martabat kita diakui.

Enak dengerin. Emak tuh kalau bayar saya tibang buntutnya doang. Mana gua puas kagak?
Nah, sekarang lu nuntut apa ya? Maksud lu apa? Maksud lu apa coba? Tunggu. Tenang.
Ini hak asasi pembantu yang saya sodorkan kepada majikan. Saya mau liburan ke Hong Kong.
Pada hari Minggu pembantu mau dijadikan hari libur nasional. Pas banget. Setiap ke pasar.
Mau diantar jemput dengan mobil pribadi. Ayo.
Sampai kali kiamat 7 kali gua kagak mau menyetujui.

Izin dari menteri.
Laki lu gua kawinin. Lu tahan deh.
Suaminya saya kerusakin ya.
hebat hebat hebat
Sudah siap? Silakan.
Thank you, Butet.
Kita kudunya pada.
Bersatu. Oleh karena itu.
Sesuai dengan moto kita.
Bersatu kita teguh.
Amburadul sih ngomongnya.
Oleh karena itu.
Kita sebagai pembantu.
Oleh karena itu.
Saya akan meresmikan.
Tuh, dengan waktu yang sesingkat-singkatnya. Merdeka!
Partai Persatuan Pembantu.
Kita tunjukkan kepada
Yang pada ngelunjak.